Kita kembali ke informasi gempa.
Gempa berkekuatan 6,5 magnitudo mengguncang Lombok.
Gempa terjadi pukul 11.10 siang waktu Indonesia Barat.
Pusat gempa berada pada 32 km.
Tepatnya di sebelah timur laut Lombok Timur.
Di kedalaman 10 km.
Beberapa menit sebelumnya gempa berkekuatan 5,4 magnitudo mengguncang Lombok.
Di 25 km sebelah timur laut Lombok Timur.
Tepatnya di kedalaman 10 km.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi di sana saat ini,
Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan warga Lombok Timur, Ibu Siti Izah.
Ibu Siti, selamat pagi menjelang siang.
Ya, selamat siang.
Ibu Siti, pada saat gempa terjadi bisa Ibu ceritakan pengalaman apa yang Ibu Siti rasakan?
Tadi waktu gempa, kebetulan saya sedang berada di lantai.
2, karena saya sedang bersama siswi MA Mualimat sedang melakukan proses belajar mengajar.
Nah, pada saat gempa pertama, para siswa sempat melarikan diri.
Namun karena situasi sudah mulai reda, akhirnya kami masuk lagi ke lantai.
Dan untuk gempa yang kedua kalinya ini karena cukup besar.
Sampai-sampai bangunannya tuh bergoyang, akhirnya para siswa melarikan diri.
Dan sampai-sampai ada siswa yang pingsan, trauma dan menangis.
Lalu saat ini bagaimana situasinya, Bu, di sana?
Apakah Ibu masih bersama para siswa atau apakah sudah berpisah dari siswa Ibu?
Begitu. Oke. Untuk siswanya sudah dipulangkan dan alhamdulillah dari pihak sekolah juga sudah pulang.
Saat ini saya sedang berada di Selong, di luar gedung.
Berarti Ibu saat ini sudah terpisah dengan siswa, siswa sudah dipulangkan.
Dan bagaimana dengan siswa yang pingsan, Bu?
Apakah dibawa ke posko pengungsian ataukah dikembalikan atau dibawa ke rumahnya sendiri?
Atau rumah masing-masing, Bu?
Langsung dibawa sama guru UKS yang bertanggung jawab di ruang UKS.
Untuk saat ini karena siswa masih belum ada, katanya tadi belum siuman gitu.
Dan sempat ada yang teriak dan menangis.
Oke, berarti hingga saat ini siswa yang pingsan masih belum siuman, Bu.
Ada berapa, Bu, siswa yang pingsan?
Dari untuk MA-nya tadi kurang lebih ada 3 orang dan untuk
MCS-nya tadi satu orang.
Kesemuanya belum siuman hingga saat ini?
Tadi waktu saya pulang masih belum, mungkin saat ini sudah.
Lalu Ibu Siti, bisa Ibu ceritakan saat ini situasi di sekitar tempat Ibu Siti berada seperti apa?
Apakah masih banyak warga yang berada di luar rumah atau di jalanan seperti itu?
Untuk menghindari gedung-gedung atau pohon begitu, Bu?
Oh ya, untuk masyarakat di sini.
Semua masyarakat di sini rata-rata sedang berada di luar rumah, menghindar dari bangunan-bangunan.
Lalu Ibu Siti, gempa susulan apakah masih terasa hingga saat ini?
Karena tadi di awal kan Ibu sempat menyebutkan ada dua kali gempa.
Apakah saat ini masih terasa ada gempa susulan yang Ibu rasakan?
Untuk saat ini belum ada, tapi masih sedikit waspada.
Karena menurut isu-isu masih ada gempa susulan lagi.
Baik, Ibu Siti Iza, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Report.